Tahun telah berganti dengan berbagai ujian yang dilewati dan berjuta berkah yang disyukuri.
Kini saatnya kita bermuhasabah diri.
Kehidupan ini hanyalah sementara.
Tingkatkan iman dan takwa dengan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tetap ikhtiar dan tawakal hingga pandemi mereda.
Yakinlah Allah selalu ada bagi hamba yang senantiasa mengingatnya.